Perhatikan aku. Hah? Jangan-jangan tempat ini seram. Ai, macam mana nih? Setan! Payah, Met. Badan doang gede, tapi takut setan.
Tapi dia kan yang badannya gede.
Kalau lu makan gak ada takut ya. Aduh.
Jadi di kamar mak.
Pati, gak usah takut. Kan ada Bang Al.
Kan juga ada kakak Akila.
Super Fun Panda.
Dan juga ada Kakak Ratu.
Dia teh cantik.
Di.
Dapat dari mana tuh?
Wow, besar sekali.
Lu kan siwer.
Kan yang satu bisa.
Di sini lebih aman.
Kalau kaya kuwe.
Kita sikat habis perhiasan perhiasan.
Iya deh, Fatih nggak takut.
Tapi ini kamar emak.
Ini ruangan lebih mewah dan lebih besar dari yang tadi.
Pasti hartanya jauh lebih banyak, bro.
Waduh, aduh, aduh.
Bukan dia nolongin malah ngetawain.
Kalau jalan itu harus pakai mata dong.
Jalan pelan-pelan gitu.
Ada tuyul lewat.
jom balik jauh lo
Ini rumah angker.
Lebih baik kita cabut, ayo.
Enak aja mau pulang.
Gue gak mau pulang dari sini.
Kalau nggak ada hasil, jangan jadi pengecut.
Aduh, aduh, aduh, aduh, sakitnya badanku.
Tak ada anjingnya.
Dibodohinya aku sama dua cebol itu.
Awas dua cebol itu.
Kalau ketemu kelipat-lipat mukanya macam kertas.
Mak, untung tak ada yang lihat.
Kalau ada yang lihat, malunya aku.
Aduh, aduh, aduh.
Ini siapa yang narik?
Perasaan aku gak enak, Ki. Sosialisasi dulu, Bang. Ayo, Allah Akbar. TB. Lu dari mana?
Kaprot nih. Wani piro? Pakai wani piro segala. Enggak. Ini siapa?
Bocah yang tadi, bocah pocong. Di mana dua makhluk menjijikan ini? Tidak ada kabar, tidak ada.
Berita, ih, macam mana rupanya? Ah, telepon dulu ah. Itu bocah yang tadi, kejar. Kejar. Siapa tuh yang telepon sih?
Udah, sebentar, sebentar. Aduh, enggak gua aja nih, Bos. Halo, Bos. Eh, makhluk menjijikan. Di mana kau?
Kali aku sama kau. Kenapa ketamburan? Ketambora, bodoh. Daerah sini dong.
Si Cekim bos yang salah dikasih info.
Makhluk menjijikan. Jangan kau salahkan si Ceking.
Rezeki nggak salah dia, nggak salah.
Si Ceking itu bagian menggambar, paham?
Kuping kau aja yang budek, bisinya kau korek pakai linggis.
Kalau nggak ada linggis, kau masukin knalpot keluar.
Sabar, bos, jangan emosi.
Biar dikata kita salah alamat, kita nyasar ke rumah orang kaya, bos.
Badannya mewah semua. Pasti harta di situ banyak banget, bos.
Hah? Macam mana? Macam mana pula?
Bagus sekali kalau begitu.
Nah, ini baru paten.
Sekarang kalau perlu kau libas saja barang-barang.
Kalau perlu sama rumahnya kau angkat berdua ya.
Ganggu aja bos nih.
Masih gagal deh.
Kejar itu bocah.
Buru jauh dah.
Gue baru lihat ada penjahat model kayak gini.
Pantesan modelnya kayak Panji.
Itu bukan panci, dandang. Oh.
Seperti ada yang memperhatikan aku.
Jangan-jangan tempat ini seram.
Payah, Met.
Badan doang gede.
Tapi takut setan.
Tapi dia kan yang badannya gede.
Kalau lu makan gak ada takut deh.
Gue tau kalau lu cuma takut cuma satu doang, Met.
Takut nggak makan.